Bagaimana perjalanan hari ini, Kang?
Perjalanan apa, Kang?
Dari kantor desa ke sini lancar atuh, Kang.
Belum ada kabar.
Cuk, masuk cuk.
Tumben kamu datang agak siang.
Cucu teh abis jagain Maeros.
Maeros masuk rumah sakit.
Maeros sakit apa, Cu?
Kok sampai dirawat?
Jatuh dari tempat tidur.
Kepalanya terbentur terus pingsan.
Terus Myros sekarang gimana keadaannya?
Alhamdulillah sudah mulai membaik.
Tapi masih lemas.
Dede belum ketemu juga, Cu.
Mudah-mudahan Dede cepat ketemu ya, Cu.
Cucu juga berharapnya seperti itu.
Kamu masih ada calon pembantu infal buat kita salurkan.
Ya udah nggak apa-apa, Cu.
Kamu udah dapat banyak kok.
Bulan ini aja penghasilan kamu sudah sangat banyak, Cuk.
Emangnya berapa banyak, Pak?
Lebih dari 20 juta, Cuk.
Juta, Pak.
Alhamdulillah ya Allah.
Terima kasih.
Allah, Pak, terima kasih ya, Pak, terima kasih.
Berkat Pak Mustaqim cucu teh bisa dapat penghasilan sebanyak itu.
Kamu berhak mendapatkan ini karena kamu selalu bekerja keras selama ini.
Kenapa penghasilan cucu teh bisa sebanyak itu?
Dari pendapatan pembantu infal aja.
Kamu sudah dapat 15.
Belum lagi TKW yang kamu berangkatkan.
Ditambah lagi gaji pokok kamu.
Penghasilan kamu lebih besar lagi daripada bulan ini.
Terima kasih ya, Pak.
Ustadz, kita belajar ngajinya sekarang aja yuk.
Atuh jangan sekarang tuh.
Opa Ustadz lagi nggak konsen.
Opa Ustadz takut salah kalau ngajarinnya nanti.
Papa lagi banyak pikiran.
Karena opa Ustadz lagi banyak pikiran.
Mendingan ngajinya sekarang aja.
Kan opa Ustadz yang ngajarin aku.
Kalau kita lagi banyak pikiran.
Lagi banyak masalah.
Supaya jadi lebih tenang.
Besok aja ya.
Pak Ustadz mah.
Dari kemarin selalu besok ya.
Besok ya, gitu terus.
Emangnya Opa Ustadz lagi sedih bingit siup.
Ya, besok-besok aja ya.
Atau enggak.
Opa Ustadz pergi ke danau lagi aja sama aku.
Yuk, Opa Ustadz main musik lagi.
Kan aku udah ngafalin lagunya Opa Ustadz.
Nanti kita nyanyi-nyanyi lagi di danau.

Diajakin ngaji gak?
Mau diajakin.
Jalan-jalan juga gak mau.
Pak Ustadz kayaknya lagi sedih bingits bingits yuk.
Jo, pi minutes.
Ya udah kalau gitu akunya pulang aja.
Ustadz nggak apa-apa kalau aku tinggal pulang.
Ya udah, kalau gitu akunya pulang yuk.
Bagaimana perjalanan hari ini, Kang?
Perjalanan apa, Kang?
Dari kantor desa ke sini lancar atuh, Kang.
Belum ada kabar dari Dede?
Saya masuk dulu nya, mau istirahat.
Bagaimana? Sudah lengkap datanya?
Itu tanah yang di sebelah sana.
Kalau bisa dikasih bibit lagi.
Bibitnya juga masih banyak, Bu.
Kamu datang lagi.
Sok silakan duduk.
Biasa Opa Saum.
Aku habis dari rumahnya opa Ustadz Kemet.
Sudah hatam baca iqronya?
Belum, Kang Kusoy.
Soalnya Opa Ustadz Kemetnya lagi galau.
Jadinya nggak ngajarin aku ngaji di hari ini.
Paling besok juga Pak Ustadz sudah baik kan?
Kalau sabar nungguin opa ustadz nggak galau lagi.
Sabar nungguin Kang Kusoy buat nembak aku.
Sudah tidak sabar.
Kusoynya belum siap.
Kang Kusoy kapan siapnya buat nembak aku?
Pak Saum tanyain dong sama Kang Kusoy.
Kapan Kang Kusoy mau nembak aku?
Opa Saum akan suruh Kusoy untuk nembak.
Tapi menurut Opa Saum.
Cocok kan kalau jadian?
Kang Kusoy mah jangan senyum-senyum aja dong.
Itu aku beneran Kang Kusoy.
Kalau emang Kang Kusoynya nggak mau nembak aku.
Udah gak apa-apa, biar aku aja yang nembak Kang Kusoy.
Kita ke tempat tadi lagi yuk.
Katanya mau jenguk Maeros.
Eh, udah itu nanti aja gampang.
Ada yang lebih penting.
Ada yang saya curigai di tempat itu.
Kayak kamu, Ceng.
Udah kayak detektif tau gak?
Detektif apa tuh, Dang?
Udah ngikut aja, jangan banyak nanya.
Sekarang kita cari di mana Ciraos.
Ciraos teh nggak ada, komandan.
Berarti desa kita sengaja disembunyikan.
Mungkin ada yang penting yang disembunyikan di desa ini.
Entah itu dari sumber daya alam.
Gak boleh keras-keras ngomong UFO.
Itu benda teknologi dari ruang angkasa.
Tapi kalau denah Ciraos.
Ada di kantor desa, Komandan.
Sekarang kamu ke sana.
Jangan sampai ketahuan.
Nanti nggak dikasih.
Dan kenapa mesti Irot?
Kenapa nggak saya aja?
Saya kan lebih kecil.
Gak ada yang akan curiga.
Justru dia gendut.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.